Sekarang kesian dong.
Masa kesalahan orang tua diwarisin ke anak dan cucu mereka?
Gak fair dong.
Sampai kapan mereka begini?
Ya mana kita tahu, Ceng.
Kamu tanya aja langsung sama Pak Ustadz atau Maerosnya.
Yang tua-tua itu harusnya mengalah.
Harusnya saling memaafkan.
Lupain aja ego mereka.
Pikirin aja masa depan anak dan cucu mereka.
Udah itu aja.
Kalau Mimin boleh kasih pendapat sih.
Lebih baik Kang Encuy teh keluar saja dari rumah Maeros.
Biar kita jadi lebih tenang.
Nanti lama-lama hubungan kita jadi tidak bagus sama Dede.
Akang juga mikirnya begitu, Min.
Tapi Akang teh mau minta pendapat sama Mimin.
Tidak di rumah Maeros lagi.
Kang Encuy mau tinggal di mana?
Tapi ini bukan alasan Kang Encuy, kan?
Supaya ada alasan.
Buat kabur dari Mimin.

Saya
Sekarang Maeros sama Ceu Ida.
Nginep di sini aja.
Udah keburu malam.
Besok pagi Yoyo antar pulang ke Cidahu.
saya juga gak akan menjagamu
Akan bisa tidur.
Kalau kamu pulang ke Cidahu malam ini.
Kita semua di Ciraos ini adalah anak-anak kamu, Ros.
Nginap di sini malam ini.
Yang sabar ya, Ros.
Saya teh heran dengan Pak Kemet dan Maeros itu.
Iya, Pak Ustadz Kemet.
Apa sih alasan mereka untuk melarang Sobri dan Dedeh menikah?
Dede dan Sobri sudah seiman.
Sudah sama-sama dewasa.
Menikah itu kan bukan hanya Sobri dan Dede.
Memang siapa lagi yang mau menikah, Kum?
Ya menikah itu kan harus menyatukan dua keluarga.
Masalahnya Pak Ustadz dan Maeros itu kan susah disatukan.
Karena mereka itu punya masa lalu yang rumit.
Tapi nggak adil dong.
Kalau Dede dan Sobri itu harus terseret ke dalam masa lalu orang tua mereka.
Pak Kemet dan Maeros.
Seperti orang yang sekolah tinggi gitu.
Anggotanya Love Destroyer.
Pak Kemet itu ustadz.
Doi, kamu bisa diem dulu gak sih, Doi?
Nanti saya lupa mau cerita apa.
Iya, tapi kan dia Pak Ustadz, Ceng.
Iya, kamu dikasih tahu yang benar.
Sekarang kesian dong.
Masa kesalahan orang tua diwarisin ke anak dan cucu mereka?
Gak fair dong.
Sampai kapan mereka begini?
Ya mana kita tahu, Ceng.
Kamu tanya aja langsung sama Pak Ustadz atau Maerosnya.
Yang tua-tua itu harusnya mengalah.
Harusnya saling memaafkan.
Lupain aja ego mereka.
Pikirin aja masa depan anak dan cucu mereka.
Udah itu aja.
Kamu tidak bisa melihat hal itu hanya dari satu sisi.
Emang lihat dari berapa sisi?
Mana mungkin, Kum, dia kepikiran begitu.
Otaknya kan gak nyampe.
Yang dipikirin cuma dirinya sendiri aja.
Pedut pancong.
Kamu tuh yang mikirin diri sendiri.
Mertua mau seneng-seneng nggak boleh.
Giliran dia mau senang-senang, mau beli emas, mau pamer boleh.
Suami sesat, durjana.
Anak masih kecil suruh pacaran.
Itu demi kepentingan Edward.
Edward pacaran, Edward bahagia.
Siapa yang seneng? Edward.
Saya sebenarnya nggak setuju Edward pacaran.
Tapi untuk kebahagiaan anak.
Saya terpaksa harus setuju.
Udah, itu aja.
Iya, tapi Edward masih SMP, Durjana.
Iya, tapi saya mau ke pasar.
Bisa berantemnya dilanjutin nanti?
Tidak ada orang.
Yang kelak tua itu dalam kesendirian.
Ini bukan masalah Dede atau Sobrai saja.
Ini masalah pernikahan itu sendiri.
Apakah Sobri jadi menikah dengan Dede?
Atau dengan yang lain?
Maeros akan kesepian.
Juga akan kesepian.
Satu-satunya cucunya Eros.
Satu-satunya keluarga Ustadz Kemet.
Kalau Dede jadi kerja ke luar negeri.
Yang akan menemani Maeros.
Siapa nanti yang akan menemani Ustadz Kemet?
Bapak mau mengucapkan alhamdulillah.
Masih diberi umur panjang.
Ditakdirkan untuk selalu berdua sama emak.
Bisa berbagi cerita.
Bisa saling membantu.
Ronaldo itu kelak teh akan jadi dewasa.
Dan akan meninggalkan kamu.
Jaga rumah tangga kamu dengan baik.
Ujung-ujungnya tuh tinggal kamu sama Neneng.
Hal yang menakutkan.
Maafin Akang, Tin.
Akang teh nggak bisa hidup tanpa Entin.
Pak Mul, ayo pulang. Ini teh sudah jam 12 malam.
Nanti mengganggu orang orang.
Centinnya juga sudah tidur.